Ada berita apa, Romo? Singosari ditaklukkan oleh kerajaan Kediri.
Dan Gusti Prabu Kertanegara dihabisi oleh Jayakatwang.
Dan dia sekarang yang berkuasa.
Jaya Katwang membunuh Kertanegara.
Ini gawat sekali, Romo.
Pasukannya sedang memburu orang-orang.
Yang dekat dengan Singosari.
Dan mereka akan menghabisi orang-orang yang masih.
Runtuh. Padahal aku sudah menjadi
Dharma Putra, keadaan menjadi
Aku

Aku
Ah, aku.
Ah!
eh kita di sini

Kita harus melakukan sesuatu.
Keadaan kita terancam.
Apa yang harus Romo lakukan?
Coba dekati Jaya Katwang.
Agar posisi Romo di keraton tetap aman.
Romo tidak sudi.
Berurusan sama Jaya Katwang.
Itu satu-satunya cara teraman sekarang untuk keluarga kita.
Apalagi keluarga kita terkenal dekat dengan Singosari dulu.
Sebenarnya hal ini.
Romo sangat tidak suka, Nger.
Jadi orang Singosari.
Dan Romo juga mau mati sebagai orang Singosari, Nger.
Tapi kekuasaan sekarang ada di Kerajaan Kediri.
Kalau sampai Romo tertangkap sebagai pengkhianat.
Yang akan dihukum mati bukan cuma Romo.
Tapi juga aku.
Paling tidak Romo berpura-pura saja setia pada Jayakatwang.
Walaupun di dalam hati Romo ini.
Tetap setia dengan Singosari.
Apa pun yang terjadi.
aku akan melahirkan kamu
Ada yang bisa dibantu, Neng?
Buatkan saya wedang jahe dan sedikit makanan.
Kamu yakin itu mereka?
Aku sangat yakin sekali.
Pendekar yang aku temui tadi.
Dyah Wijaya dan rombongannya.
Apakah kamu tahu ke arah mana mereka pergi?
Aku tidak tahu persis.
Tapi menurut kabar burung.
Mereka pergi ke arah timur.
Ke arah timur.
Permisi Kisanak, mau pesan apa?
Kalau saya wedang jahe aja.
Dyah Wijaya masih hidup.
jangan kandung stemsih dengan ku
mejor tanpa dukungan
sulung memberitah kita hacia ak campaigning
Yang menabrakku, rusak semua rencanaku. Aku juga.

Aku ingin kembali ke rumahku.
Kenapa buru-buru sekali, Pak Lastri?
Nari Ratih, aku baru saja ingat.
Ternyata aku mempunyai urusan lain.
Jadi aku harus kembali ke rumahku.
Kalau begitu aku pamit dulu.
Pak Lastri, apa yang dia lakukan di sini?
Aku pamit untuk pulang terlebih dahulu.
Tapi ingat saja, aku akan kembali.
Karena kamu adalah milikku.
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
Dwi Pangga.
Apa kabar?
Aku senang.
Kembali.
Ternyata ini semua ulahmu.
Dasar perempuan kurang ajar.
Aku tidak akan bisa semudah itu melepaskan.
Lepaskan aku! Lepaskan!
Dewi Pangga, maaf.
Tapi aku tidak akan pernah melakukan itu.